Masih dalam suasana Lebaran, jika berselancar biasanya dilakukan di pantai atau juga di atas salju.
Lain halnya bagi warga pesisir nelayan di Pasuruan, Jawa Timur.
Mereka justru berselancar di atas lumpur yang berada di kawasan bekas tambang.
Dan warga ini menyebut kegiatan berselancar tersebut adalah skilot.
Berselancar di atas lumpur menjadi tradisi yang digelar lepas 7 hari Lebaran atau Hari Raya Kupatan.
Ratusan warga desa Tambak Lekok, Kecamatan Lekok, Pasuruan, Jawa Timur.
Jumat pagi beramai-ramai menyaksikan lomba seluncur lumpur.
Lomba ini biasa digelar di arena bekas tambak sepanjang 200 meter.
Sebelum dimulai, peserta melakukan ritual hompimpa untuk memilih lintasan.
Lintasan yang sedikit berair akan memudahkan peserta mengayuh papan seluncurnya.
Cara bermain skilot, yakni satu kaki diletakkan di atas papan dan kaki satunya dipakai untuk mendorong papan.
Kemudian kedua tangan sebagai pengarah jalan.
Saat lomba berlangsung,
Banyak peserta tak sampai di garis finish karena kelelahan.
Olahraga dulu, latihan dulu, fisiknya itu harus kuat, minimal.
Musuhnya itu, Pak.
Apa kesulitan si bermain siklet ini apa nih, Pak?
Kesulitannya enggak, tapi airnya itu kurang tipis, jadi pendorongnya kurang kuat. Gitu.
Kegiatan berseluncur ini bermula dari kebiasaan warga pesisir pantai mencari kerang dan udang menggunakan papan panjang.
Skilo sendiri diambil dari dua suku kata, yakni ski atau berselancar dan kata lot yang berasal dari celot, bahasa Madura yang berarti lumpur.
Pada tradisi skilot, warga berselancar di atas lumpur dengan menggunakan papan dengan panjang 1 meter dan lebar
50 cm. Biasanya kalau musim sepi buat cari kerang.
Alat transportasinya itu papannya itu.
Ini memang tradisi tahunan setiap Lebaran ketupat.
Di Pasuruan, skilot rutin diadakan setiap tahun oleh warga di kampung nelayan.
Skilot berlangsung saat hari ketujuh Lebaran, yang biasa disebut sebagai Hari Lebaran Ketupat.